Pelabuhan Merak, Banten dipadati kendaraan pemudik.
Yang akan menyeberang ke Pulau Sumatera pada Jumat dini hari.
Kepadatan di tujuh dermaga Pelabuhan Merak terjadi.
Akibat kedatangan para pemudik yang berbarengan dengan keberangkatan truk ekspedisi.
Bahkan antrean kendaraan mulai dari mobil pribadi.
Bus hingga truk ekspedisi tersebut sudah mengular hingga keluar area dermaga.
Pemudik mengaku memilih.
Untuk menyeberang pada malam hari untuk menghindari kemacetan.
Namun, kemacetan sudah terjadi sejak keluar tol Merak.
Memasuki jalur arteri menuju pelabuhan.
Kepadatan di Pelabuhan Merak mulai terjadi sejak Kamis malam.
Menurut otoritas Pelabuhan Merak, ada 1.956 unit kendaraan.
Dan 14.989 penumpang yang telah menyeberang ke Pelabuhan Bakauheni, Lampung.
Para pemudik yang menggunakan kendaraan pribadi roda 4.
Terpantau antre untuk menunggu giliran masuk kapal Roro.
Dari dermaga 1 hingga dermaga 6.
Tak hanya itu, pemudik dengan sepeda motor pun tampak ikut mengantri.
Untuk mengantisipasi kepadatan kendaraan,
PT ASDP Indonesia Ferry Cabang Utama Merak mengoptimalkan 6 dermaga.
Dan mengoperasikan 32 kapal dengan total 97 perjalanan.